Saudara, yang juga jadi sorotan di Kompas Malam, Markas Komando Lantamal Angkatan Laut Nias.
Tengah menyelidiki kasus pembunuhan calon siswa TNI AL yang dibunuh pada tahun 2022 lalu.
Pelaku yang merupakan oknum anggota TNI AL juga meminta 200 juta rupiah kepada keluarga.
Sebagai biaya memasukkan korban menjadi prajurit TNI Angkatan Laut.
Seorang mantan calon siswa atau casis Bintara TNI AL dibunuh oleh oknum anggota TNI AL, saudara.
Keluarga ex calon siswa Bintara di Nias ini pun histeris setelah mengetahui korban dibunuh oknum TNI AL pada tahun 2000.
Dan baru diketahui tewas pada tahun 2000.
Pelaku juga memeras harta keluarga korban dengan alasan untuk kebutuhan korban.
POM Lantamal, akhirnya POM Lantamal menangkap Serda AMM. Dari keterangan pelaku diketahui korban dijanjikan oleh Serda AAM, saudara, menjadi siswa Dikmaba TNI AL.
Namun ternyata korban dibunuh dan jenazahnya dibuang di daerah Desa Talawi, Sumatera Barat.
Karena sejak tahun 2022 baru dilaporkan 2024.
Oknum Serda AM sendiri sejak awal pelaporan sudah langsung diperiksa dan ditahan.
Posisinya sudah dilimpahkan ke penyidik Lantamal 2 Padang.
Di sana juga proses sedang berjalan, didalami keterlibatan dan akan dilaksanakan olah TKP dan melengkapi barang bukti.
Jadi pelaku ini melakukan dugaan tindak pidana ini atas inisiatif sendiri, atas kekuasaan sendiri.
Tidak terkait ataupun tidak melibatkan dengan dinas maupun atasan atau rekan-rekan yang lain.